Warga Tuban Senin siang dihebohkan dengan munculnya seekor ular piton besar di dalam dashboard mobil.
Karena ketakutan, pemilik mobil akhirnya meninggalkan mobilnya di pinggir jalan.
Warga Desa Ngandong, Kecamatan Grabakan, Tuban, Senin pagi dihebohkan dengan munculnya ular piton berukuran besar yang bersembunyi di dalam dashboard mobil.
Tampak ular melilitkan tubuhnya pada instalasi kabel mobil dan membuat warga kesulitan untuk menangkapnya.
Akibatnya warga bersama pemilik mobil terpaksa membongkar dashboard untuk mengeluarkan ular.
Setelah satu jam, ular berhasil ditangkap dan dipasang kain di mulutnya.
Diduga ular piton ini masuk perkampungan untuk mencari makan, sebab warga kerap kehilangan hewan ternak selama ini.
Ternyata masuk di dalam dashboard itu, jadi melilit kabel-kabel di dalamnya itu.
Ini tadi berapa lama, Pak?
Kurang lebih ya satu jaman lah.
Warga berencana akan memelihara ular piton ini sampai ada orang yang minat untuk memeliharanya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.